Keris kembali dikenakan oleh Bapak Hendra Prasojo.
Sekaligus dimohon berkenan untuk menyimpan buku akte nikah.
Cincin pernikahan akan dikenakan oleh kedua mempelai.
Mas Jan Ethes Srinarendro dan Sedah Mirah Nasution.
Silahkan untuk mengantar cincin Mas Kaesang dan Erina.
Cincin cinta dan cinta yang dipertautkan.
Ibadah ingkang dipun tindakaken salebeting mangun bale wisma.
Cincin pernikahan dikenakan oleh kedua mempelai.
Sejak rangkaian kemarin ya.
Mulai dari siraman, midodareni.
Itu mencuri perhatian.
Dan kali ini mereka yang nganterin cincinnya. Iya.
Tapi kalau misalnya disuruh, nah. Sebaliknya.
Sulit diatur ya.
Kalau tadi waktu datang juga pagi ini.
Jadi Paspampres ya.
Sekarang jadi pembawa cincin Jan Ethes nih.
Tidak ada perhiasan yang lebih indah.
Selain memiliki istri yang solihah.
Demikian pula bagi seorang istri.
Baginya tak ada perhiasan yang lebih berharga.
Kecuali memiliki suami dan imam yang soleh.
Cium tangan Erina untuk Kaesang, iringi.
Tepuk tangan dan doa selamat untuk Erina dan Kaesang.
Kedua mempelai disilahkan duduk di pelaminan.
Mohon dengan penuh hormat.
Disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Ma'ruf.